Kamu benar-benar bisa nunjukin ke aku.
Kalau kamu bener-bener sayang sama aku.
Kamu bisa ada di samping aku.
Kamu ngebantu aku dan selalu ada di samping aku.
Aku jatuh cinta sama kamu.
Dan sekarang aku ngerasa.
Belum ada hubungan badan.
Maka ini si Abah boleh menikahi Raya.
Tapi kalau udah terjadi hubungan badan.
Antara Abah sama Teh Rengganis.
Ini kasus yang pertama.
Kalau ngerujuk ke ayat yang tadi.
Itu Bah maksudnya.
Fala junaha alaikum tuh.
Kamu gak berdosa nikahin.
Anaknya Teh Rengganis.
Belum terjadi hubungan badan.
Kalau misalnya terjadi lagi nih.
Tapi tetap kasusnya yang kayak tadi ya.
Ini bawa anak perempuan.
Anak teteh.
Itu tetap bukan saudara.
Jadi hukum haram mahram itu terjadi.
Harus menutup aurat.
Harus menutup auratnya.
Dia larang dia berduaannya.
Pokoknya dia mah bukan saudara.
Udah bukan saudara.
Tidak ada Satudarah.
Itu satu tuh ya.
Nah, sekarang permasalahan yang real nih.
Yang dialamin sama Abah.
Sama teteh.
Teteh bawa anak.
Kenyataannya seperti itu.
Iya, kenyataannya kan seperti itu.
Sekarang begini pertanyaannya.
Mondi sama Raya saudaraan nggak?
Satu susuan enggak?
Berarti saudara bukan?
Ini sama ini saudara.
Menjadi saudara kalau sepersusuan.
Kalau saya di sepersusuan.
Kalau Raya pernah sepersusuan sama Mondi. Itu nggak boleh.
Itu nggak boleh. Gitu.
Walaupun ini nikahnya gitu.
Nah, sekarang pertanyaan A tadi.
Ini sama teteh sama abah saudara bukan?
Jadi karena memang ini bukan muhrim.
Ini bukan muhrim.
Ini bawa sendiri.
Jadi pada dasarnya kalau merujuk ke ayat surat An-Nisa ayat 23 tadi.
Berarti teteh sama abah boleh nikah.
Jangan dulu senyumin.
jangan dulu senyum ini
Enggak, ini masih nunggu.
Teteh sama Abah boleh nikah.
Mondi sama Raya juga boleh.
Sebab bukan muhrim.
Pasti cerah ada menyenangkan.
Nah, sebelum masuk ke palang pintu,
Dia bakal ngejelasin apa itu palang pintu.
Bang, jelasin, Bang.
Dalam tata cara perkawinan adat Betawi itu.
Nah, palang pintu itu wajib, kudu ada.
Karena itu adat istiadat Betawi.
Seudah berbalas pantun.
Pihak perwakilan perempuan tuh.
Perwakilan atau jawaranya.
Dari pihak laki-laki.
Nah, dia berdua tuh berantem tuh.
Bah, bah, main silat.
Nggak ada yang menang.
Nggak nang kalah.
Nah, palang pintu itu kan.
Dua keluarga yang beda latar belakangnya.

Supaya enti-entinya tuh.
Gak ada konflik di antara dua keluarga itu.
Tapi kita sih berharap.
Dua keluarga itu menyatu.
Dalam ikatan pernikahan.
Bukan begitu, Pak Amir?
Ngerti gak nih?
Oke lah, kalau gitu kita langsung bagi-bagi tugas aja.
Ya udah langsung aja atur.
Nah, jadi ceritanya tuh gini nih.
Kita ini jadi pendekar dari pihak keluarga Pak Amir.
Yang harus mengalahkan.
Pendekar-pendekar dari pihak keluarga Ibu Dona.
Yaitu Baon, Wawan.
Pinter nih, tumben. Hari ini lagi pinter.
Ya udah Bang, bisa langsung.
Selama ini kamu dengar cerita dari orang lain.
Aku tuh yang.
Sering gonta ganti pacar.
Ya, begitulah aku.
Cuma aku begitu aku juga punya alasan.
Karena aku nggak pernah ngerasa.
Klik sama perempuan lain.
Tapi kamu beda.
Kamu benar-benar bisa nunjukin ke aku.
Kalau kamu bener-bener sayang sama aku.
Buktinya aku cedera aja, kau bisa ada samping aku.
Kamu ngebantu aku dan selalu ada di samping aku.
Jujur ya, aku sayang banget sama kamu.
Aku jatuh cinta sama kamu.
Dan sekarang aku ngerasa aku gak bisa jauh dari kamu.
Aku butuh kamu, Kinar.
Dan sekarang aku ngerasa aku udah gak pengen lagi nyari pacar.
Yang aku mau punya istri.
Ya, aku juga kayak gitu, Tan.
Dari awal ketemu sama kamu juga, aku udah jatuh cinta banget sama kamu.
Jangan pernah.
Ninggalin aku ya.
Tapi sekarang permasalahannya buat aku.
Sepupu kamu itu gak ngerestuin hubungan kita. Boy.
Boy itu bukan orang tua aku.
Dan mungkin nanti kalau misalnya orang tua aku juga sampai gak ngerestuin hubungan kita.
Ya, aku akan tetap jalan sama kamu, Tristan.
Ini bikin gue bakalan makin mantep untuk neken Boy.
Aduh, aing mah.
Alah, ini mah.
Galau bin stres ini mah.
Duit 70 juta itu bagaimana baliknya itu ya?
Mana keras banget itu otak emaknya si Ian.
Caranya gimana itu?
Ih, aing mah.
Jambret! Jambret!
Ayo.
Gue tahu ciri.

Pelan-pelan, Bang. Iya.
Dia, Bu. Itu dianya itu tuh.
Turun, turun, turun, turun.

Ini orangnya. Eh, balikin nggak tuh tas? Balikin!
Enak aja lu ngomong balikin tas.
Hah? Lu siapa?
Eh, lu pada suwe ya. Selama kejahatan ada di depan mata gue kagak pernah tinggal diam.
Balikin tuh tas.
eh enak aja lo lawan gue dulu nih